Siapa kalian berani mengusik kerajaanku?
Mohon maaf, Kanjeng Ratu.
Pangapunten, Kanjeng Ratu.
Hamba mohon menghadap.
Biarkan aku menemuinya.
Sendiko Kanjeng Ratu.
Ada apa kamu menemuiku, Growong?
Pangapunten, Kanjeng Ratu.
Aku punya tugas untuk kalian.
Lakukan dengan senyap.
Pancing kerusuhan di kalangan pendekar di kota raja.
Yang mereka cari-cari.
Ada di kerajaan.
Kabarkan kepadaku.
Bagaimana nanti.
Sunan Kudus diserbu oleh.
Aku akan menghabisi.
Dumateng kawula. Unino. Siapa kalian? Berani mengusik kerajaan?
Mohon maaf, Kanjeng Ratu.
Pangapunten, Kanjeng Ratu.
Hamba mohon menghadap.
Biarkan aku menemuinya.
Sendiko Kanjeng Ratu.
Ada apa kamu menemuiku, Growong?
Pangapunten, Kanjeng Ratu.
Kenapa kamu menyeretku ke dalam masalahmu?
Aku tidak ingin berurusan dengan Sunan Kalijaga.
Mereka adalah para keturunan langit.
Kalau aku berurusan dengan Sunan Kalijaga.
Sama saja aku memancing masalah dengan para sunan lainnya.
Berarti Kanjeng Gusti Ratu tidak mampu mengalahkan mereka.
Aku mempunyai senjata untuk mengalahkan Sunan Kalijaga.
Tapi apakah kamu bersedia?
Memenuhi syaratnya jika aku bisa membantumu.
Aku sudah menjual jiwaku pada Kanjeng Ratu.
Jadi apa pun persyaratannya.
Baiklah, kamu harus memberikanku tumbal setiap bulan purnama.
Setiap bulan purnama pula.
Aku akan menarik satu persatu kekuatan dari tubuhmu.
Sehingga kamu tidak mempunyai kesaktian lagi.
Apakah kamu sanggup?
Itu hal yang mudah, Kanjeng Ratu.
Sekarang berikanlah senjata pusaka yang sakti itu padaku.
Baiklah, aku akan kabulkan permohonanmu.
Aku memberikanmu selendang mayat.
Siapa pun yang terlilit dengan selendang itu.
Mereka tidak akan bisa lepas kecuali mereka mati.
Dan kamu, Jerangkong.
Aku memberikanmu Gada Birowo.
Kamu juga bisa memanggil dayang-dayang lelembutku.
Matur suwun, Kanjeng Ratu.
Matur suwun, Kanjeng Ratu.
Hamba bisa mengalahkan Sunan Kalijaga.
Kalahkan dia, Kak. Tenang. Ayo. Kuat, Kak.
Kalahkan dia, Kang.
Sedikit lagi, Kak.
Di mana kamu menyembunyikan Nogowungu? Mereka baru saja mengatakan Nogowungu. Berarti mereka tahu.
Di mana senjata itu berada? Aku sudah mengembalikannya ke kerajaan.
Kenapa kau harus berikan ke kerajaan? Aku harus merebutnya.
Aku harus memberitahukannya kepadanya.
Dasar orang-orang bodoh. Mau saja kita bohongi.
Jadi, anak Ki Pengging itu sudah dibawa Kalijaga ke Istana Demak. Sepertinya begitu, Nyai. Aku melihat
Para pendekar berbondong-bondong menuju ke istana untuk mendapatkan Nogowungu itu.
Tak akan kubiarkan Nogowungu diambil orang lain, kecuali aku.
Sekarang akan kukerahkan.
Kita labrak istana sebelum terlambat.
Aku tidak mau Nogowungu sampai jatuh ke tangan orang lain.
Kita serang kerajaan Demak.
Kita rebut Nogowungu.
Kita serang kerajaan Demak.
Aku dengar Sunan Kalijaga ada di sini.
Kalau benar di desa ini ada yang mempunyai Nogowungu.
Dia pasti akan muncul.
Ya. Ibu lihat Jaka Tingkir enggak?